Tapi satu hal yang membedakan tempat ini adalah bahwa mereka menggunakan daging domba yang berusia 5-7 bulan.
Tapi ikan ini tidak boleh sama sekali dimakan.
Hal ini disampaikan sejumlah kader Partai Nasdem, PKS hingga Demokrat.
Sangat populer di pasar-pasar tradisional.
Di antaranya, tempat pemotongan hewan kurban mendapat persetujuan.